Bagaimana ini, Prasini?
Gusti Ratu, hamba harap tenang.
Kita akan mencari tempat yang aman.
Ayo kejar mereka.
Ayo cepat teriak.
Aku ingin mendengar teriakanmu.
Ayo cepat meminta tolong dan memohon ampun padaku.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan menggunakan tenaga dalamku.
Kenapa kau tergesa-gesa?
Hamba mohon maaf, Gusti Ratu.
Tapi saat ini istana Pajajaran sedang diserang oleh pasukan Sukamana.
Dan hamba diperintahkan oleh Gusti Prabu.
Mengantarkan Gusti Ratu Kentring Manik ke tempat yang aman.
Maka dari itu ikutlah hamba, Gusti Ratu.
Kalau begitu, kita harus segera pergi dari sini.
Tapi biarkan wanita ini di sini.
Biar dia dihabisi oleh pasukan Sukamana.
Gusti Ratu Ambedkasi.
Biar hamba bukakan ikatan tali ini.
Tidak usah, Prahasini.
Mengapa Gusti Ratu?
Jika kau melepaskan ikatanku.
Sama saja kau menjerumuskan dirimu dalam masalah.
Apakah kau yakin dengan kata-katamu?
Cepat susul Rai Kentring Manik.
Aku bisa jaga diriku sendiri.
Baiklah kalau begitu.
Tolong jaga dirimu.
Ini saatnya aku menguak kebenaran.
Kita harus satukan kekuatan kita.
Sepertinya aku mengenali senjata busuk itu.
Mau ke mana kita, Prasini?
Kita akan mencari tempat yang aman, Gusti Ratu. Mari.
Mau ke mana kalian?
Bagaimana ini, Prasini?
Gusti Ratu, hamba harap tenang. Kita akan mencari tempat yang aman.

Ayo kejar mereka.
Aku tidak akan melupakan kelicikanmu, Surawisesa.
Bukan aku yang licik.
Namun kau yang bodoh.
Mengatakanku bodoh.
Kaulah raja yang bodoh.
Kau tidak pantas menjadi raja.
Dan hari ini, terimalah kematianmu, Surawisesa.